Wisnu ayah kamu. Ya, tapi dia nggak mau ngaku. Ya, Amira, kamu tahu sendiri lah. Dia punya anak.
Namanya Arman. Dia juga punya adik namanya Surti. Aku namanya Arman. Aku juga punya bude namanya

Memang benar dia anaknya ya? Nama anaknya Mas Wisnu kan juga Arman. Kamu tidak pernah cerita sama saya. Tapi kalung yang berbentuk hati.
Kamu berikan ke Zahira itu adalah pemberian Ihsan ke kamu. Waktu itu, saya tidak berpikir macam-macam. Saya biarkan.
Saja, saya tidak curiga. Tapi melihat kamu terus-menerus bertanya
Apakah Ihsan itu masih hidup atau tidak. Saya jadi mulai ragu, Aini. Itu artinya kamu masih mencintai Ihsan, kan? Apa untuk mematikan rasa cinta kamu ke Ihsan itu saya harus membunuh? Apa, Mas? Apa yang mau Mas bilang?
Bilang apa tadi? Mas! Mas tadi mau bilang apa, Mas? Untuk menghentikan rasa cintaku ke Mas Ihsan, Mas harus membunuh apa? Mas bilang sama aku! Membunuh. Membunuh.
Tadi mau bilang apa, Mas? Harus membunuh apa? Mas bilang sama aku. Membunuh. Membunuh. Kau pembunuh ayah saya. Kau pembunuh ayah saya. Astagfirullahaladzim. Apa maksud Mas itu membunuh, Mas? Mas Prabu. Jawab aku, Mas Prabu. Waktu kita datang ke pemakamannya Mas Ihsan, Amira itu yakin sekali bilang kalau Mas Prabu yang udah bunuh ayahnya. Dan Utari juga selama ini selalu nuduh aku, Mas, kalau aku suaminya seorang pembunuh. Jawab aku, Mas. Jawab aku, Mas. Apa itu benar? Aini, saya tidak
Tahu apa yang kamu bicarakan. Kamu pikir orang seperti saya akan mempertaruhkan semua kehormatan yang
sampai jumpa di video selanjutnya
Bukankah dia cuma kenangan dari masa lalu kamu?
Sudah meninggal. Kamu harus mengerti ya ini. Kenapa saya sangat marah sekali sama kamu waktu kamu mencari
Iksan. Karena saya tidak mau kamu memikirkan dia lagi. Saya mencintai kamu, Aini. Sangat mencintai kamu. Dan saya
Sangat cemburu. Jadi saya mohon sama kamu, tolong jangan pikirkan orang.

Aku sebagai anaknya. Om Wisnu ayah kamu. Ya, tapi dia nggak mau ngaku. Bu, Ibu udah pernah ketemu sama anaknya Om Wisnu belum? Orangnya kayak gimana, Bu? Ibu pernah ketemu anaknya Om Wisnu, tapi dulu sekali. Sewaktu anaknya Om Wisnu itu masih bayi.
Eh, Amira, tahu nggak?
Sewaktu kalian masih bayi.
Ayah kamu sama Om Wisnu itu pernah jodohin kalian loh.
Terus sekarang anaknya Om Wisnu ke mana, Bu?
Katanya Om Wisnu sih dititipin sama saudaranya di kampung.
Tapi setelah itu ibu nggak tanya-tanya dia lagi.
Ya, tapi dia nggak mau ngaku.
Ya, Amira, kamu tahu sendiri lah.
Dia punya anak namanya Arman.
Dia juga punya adik namanya Surti.
Aku namanya Arman. Aku juga punya bude namanya Surti.
Memangnya kenapa kamu tanya itu, Amira?
Tadi waktu Amira lagi sama Arman ngobrol tadi.
Arman tuh sempat curiga.
Kalau Om Wisnu itu ayahnya Arman.
Jadi Arman bilang begitu.
Apa mungkin memang benar dia anaknya ya?
Nama anaknya Mas Wisnu kan juga Arman.
Umurnya sekitaran segitu juga.
Terus yang waktu itu ketemu di pasar?
Budenya si Arman namanya juga Surti.
Nama adiknya Mas Wisnu.
Kalau dia itu adik saya, udah saya kenalin ke kamu.
Kalau dia itu memang adik saya.
Kok bisa semuanya kebetulan?
Apa memang benar kali kalau Arman itu anaknya Mas Wisnu?
Tapi kenapa dia tinggal di rumahnya Prabu?
Lagian nggak mungkin kalau Arman itu anaknya Om Wisnu.
Kamu ngapain sih mikirin dia?
Dia tuh tinggal di rumah Prabu Wijaya.
udah cepet bantu ibu bikin kue ya
Ibu bikin kue, ya.
Tapi kalau benar Arman itu anaknya Mas Wisnu.
Aku harus cari tahu kenapa dia malah membiarkan anaknya kerja untuk Prabu Wijaya.
Sekarang saya mau nanya, kenapa Bapak sekarang nggak mau ngakuin saya sebagai anak?
Salah saya apa sih, Pak?
Mas Wisnu lagi bengong ya?
Ya, kenapa? Ada apa, Utari?
Mas Wisnu masih ingat kan?
Sewaktu saya di pasar.
Saya ketemu sama anak muda yang namanya Arman.
Dan budenya namanya Surti.
Kenapa tiba-tiba kamu membahas masalah itu lagi?
Kenapa Mas Wisnu jadi tegang?
Arman itu anak kamu kan, Mas?
Kalau memangnya Arman itu anaknya Mas.
Kenapa Mas biarkan dia tinggal di rumah Prabu Wijaya?
Hah? Supaya dia bisa hidup enak?
Atau jangan-jangan selama ini Mas tuh bersekongkol.
Dengan Prabu Wijaya untuk menjatuhkan Mas Iksan?
Atau sengaja ya, Mas ya?
Mas mengkhianati kami.
Dengan mendapatkan uang dengan pura-pura.
Menjadi sahabat kami?
Bersekongkol dengan Prabu Wijaya, iya?
Jangan-jangan kamu itu ternyata.
Utari, kamu jangan berpikir serendah itu.
Aku memang menitipkan Arman sama Surti.
Yang bekerja di sana, tapi bukan berarti.
Jadi benar, Mas.
Arman yang tinggal di rumah Prabu Wijaya itu anak kamu kan?
Arman yang ada di rumah itu memang anakku.
Tapi bukan berarti aku mengkhianati kamu.
Ataupun mengkhianati Iksan, bukan.
Percaya sama aku.
Aku sudah memikirkan ini masak-masak.
Aku punya rencana sendiri.
Aku menaruh anakku sejak kecil.
Di rumah si penjahat itu.
Aku punya rencana yang sangat besar.
Aku ingin menuntut keadilan.
Atas apa yang sudah Prabu.
aku sudah pak
Percaya sama aku.
Sampai-sampai aku rela berpisah.
Dengan anakku sendiri, Utari.
Tolong kamu rahasiakan ini.
Dari siapa pun.
Percaya sama aku.
Aku punya rencana sendiri.
Katakan. Ya Allah, gimana kalau ternyata selama ini Mas
Dengan kematian Mas Ihsan.